Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan jurnalis Transmedia Dion Fajar di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Selamat siang Dion. Dion, seperti apa situasi di sana saat ini terkait dampak bencana kekeringan yang terus meluas di Jawa Timur?
Terima kasih Fani. Saya sekarang sudah berada di Dusun Papringan, tepatnya di Desa Panunggalan, Kecamatan Sugiwaras, Kabupaten Bojonegoro.
Di sini warga sudah mengalami kekeringan sejak bulan Ramadan yang lalu atau tepatnya bulan Juni.
Itu sudah tidak ada hujan, sumur-sumur mulai kering, dan sekarang ini tepat di belakang saya ini ada dropping air bersih dari BPBD, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bojonegoro.
Tadi warga sempat mengantri banyak, ini sebagian membawa pulang hasil yang diantrikan tadi.
Air ini mulai kembali lagi. Nah, ini bisa dilihat di belakang saya seperti itu.
Dion, jika kita melihat Anda menyebutkan sejak Juni 2018 ini warga di sana sudah mengalami kekeringan, lalu bagaimana cara warga untuk memenuhi kebutuhan air bersih mereka sehari-hari selain dari bantuan yang diberikan oleh BPBD ini, Dion?
Iya, bantuan ini memang datangnya bisa seminggu sekali.
Bisa satu minggu satu kali lah.
Untuk kebutuhan warga itu tidak cukup memang menurut warga.
Jadi mereka biasanya mencari air sampai keluar desa, di mana di situ ada sumber di desa tetangga, mereka ngambil di situ.
Memang tidak bayar sih, mereka tidak mengeluarkan uang, tapi waktu dan tenaga juga jarak yang ditempuh cukup jauh, sekitar 5 km.
Proses pengambilan ini cukup mengganggu aktivitas.
Warga sehari-hari. Ya, dan Dion, tadi juga Anda sempat menyebutkan bantuan dari BPBD ini disalurkan setiap seminggu sekali.
Sementara sepertinya warga juga cukup banyak di sana dan pastinya membutuhkan air yang cukup banyak juga untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Lalu apa kendala yang menyebabkan bantuan ini
Sepertinya cukup lambat begitu, Dion.
Karena banyaknya desa yang mengalami kekeringan ini, maka BPBD.
Harus mengatur jadwal.
Karena keterbatasan armada, keterbatasan tenaga, jadi dijadwalkan satu hari itu hanya bisa mengirim ke 6 desa.
Jadi untuk desa-desa yang masih ada sumber air mungkin di jarak 5 kilo gitu bisa seminggu sekali.
Tapi kalau desa yang benar-benar kekeringan dan tidak dekat dengan sumber air itu bisa seminggu dua.
terima kasih dion atas laporan anda langsung dari bojonegoro jawa timur
Terima kasih.